CEO sekaligus pendiri Gojek Nadiem Makarim akan mengungkapkan alasannya memilih Vietnam sebagai tempat melebarkan sayap Gojek.
Dan apalagi rencana ekspansi Gojek ke depannya, simak laporan koresponden Desi Aritonang dari Hanoi, Vietnam berikut ini.
Ya, sudah bersama saya Nadiem Makarim, CEO dari PT Kreasi Anak Bangsa yang hari ini peluncuran dari aplikasi GoViet, yaitu layanan seperti Gojek di Indonesia.
Kini hadir di Vietnam dan di kota Hanoi setelah sebelumnya hadir di Ho Chi Minh City.
Sebelah saya sudah ada Nadiem. Selamat sekali lagi. Makasih. Dan tadi kita lihat ada Presiden Joko Widodo yang hadir dalam peluncuran kali ini. Ya. Maknanya
Apa sebenarnya?
Maknanya hari ini merupakan suatu hari yang sangat penting buat Indonesia. Karena ini suatu hari di mana suatu brand asal Indonesia bisa ekspansi dan tampil di panggung dunia.
Dan karena itu GoViet dengan launching di Ho Chi Minh dan hari ini di Hanoi, ini merupakan hal yang sekalian ada World Economic Conference.
Tapi juga signifikan buat Indonesia.
Karena akhirnya nama kita dibawa di panggung dunia.
So hari ini adalah suatu kemenangan untuk Indonesia.
Oke. Sebenarnya kenapa sih pilih Vietnam?
Apa karena memang rasio pengendara motornya lebih banyak atau memang karena kompetitor sudah lebih dulu masuk ke pasar Vietnam?
Kita punya kompetitor di semua negara, tapi alasannya kenapa kita pilih Vietnam adalah seperti tadi, jumlah pengguna motornya besar luar biasa, per kapitanya lebih dari Indonesia.
Smartphone penetration sangat tinggi dan konsumennya itu sangat biasa.
Menggunakan aplikasi.
Dan ekonominya berkembang begitu cepat dan semangat gotong royong di Vietnam luar biasa.
Jadinya itu alasannya kenapa kita pilih Vietnam duluan.
Dari sisi regulasi ada nggak kendala tertentu di kota ini yang harus dihadapi oleh Gojek hingga akhirnya benar-benar bisa tembus di pasar ini?
Enggak, di Vietnam lumayan lancar dari sisi regulasi dan pemerintahan. Seperti tadi ada berbagai macam pemerintahan dari Kementerian Transportasi Vietnam.
Juga hadir di sini.
Dari sisi regulasi dan stakeholder pemerintah sangat mendukung inovasi dan sangat mendukung kompetisi.
Itu yang sangat penting, bahwa ada kompetisi di dalam berbagai macam vertikal ride hailing, food delivery, dan payments.
Agar timbulnya kompetisi karena konsumen akan selalu menang kalau ada kompetisi.
Karena semua orang perlu pilihan, nggak bisa cuma ada satu pilihan.

oke menarik tapi kalau bicara dari teknologi sebenarnya apa sih yang menarik
Membedakan teknologi dari GoViet di sini.
Apakah sama dengan Indonesia?
Dan membedakannya dengan kompetitor yang ada di sini?
Teknologinya sangat similar dengan apa yang kita ada di Indonesia.
Tapi ke depannya mungkin akan ada customization customization tersendiri.
Tapi secara core engine-nya benar-benar menggunakan tech stack-nya Gojek.
Maka berarti pasti pengguna Gojek kalau digunakan GoPiAds ini pasti ngenalin aplikasinya karena sangat sangat mirip.
Oke, tadi saya udah sempat mencoba juga aplikasi dari GoViet.
Dan saya lihat ternyata baru.
Ada GoRide dan GoSend.
Kapan rencananya layanan-layanan yang seperti yang ada di Indonesia bisa diterapkan di sini?
Aja. Oke, baiklah.
Terus kemudian tadi ada bocoran bahwa segera akan mengekspansi pasar di Asia Tenggara dan di Thailand.
Boleh ada bocoran tertentu sudah seperti apa progresnya?
Ditunggu, ditunggu kayaknya nggak akan makan waktu lama.
Tentunya ada 3 negara lagi yang sudah kita pilih sebagai negara ekspansi, yaitu Thailand, Singapura, dan Filipina.
Lama-lama kok.
Oke, ada kesulitan tertentu mungkin dari keempat negara tersebut untuk
Semua negara itu berbeda-beda, tapi semua challenge atau obstacle apa pun akan kami hadapi.
Boleh tahu dari sisi total nilai investasi di keempat negara itu seberapa besar?
Saya belum bisa disclose, maaf.
Oke, ada harapan tertentu dengan dibukanya GoViet di Hanoi ini?
Harapan saya adalah ini bisa membuktikan bahwa perusahaan Indonesia itu bisa berprestasi di panggung dunia. Itu aja.
Saya ingin membuktikan untuk semua generasi entrepreneur, untuk semua generasi startup dan perusahaan-perusahaan Indonesia, brand-brand Indonesia, bahwa kita itu sebenarnya bisa bersaing di panggung dunia.
Oke, baik, terima
Nadiem Makarim, sukses selalu.